Semua ini udah lama banget Candy impi-impiin.
Impian Candy mempunyai seorang ibu yang mengisi rambut Candy dan masangin bando di kepala Candy.
Candy bikin yang ini aja.
Fotonya bagus-bagus sih, Tante.
Kita kayak keluarga, kayak ibu sama anak.
Candy kayak serasa punya ibu kandung.
Baru pertama kali loh Candy punya perasaan kayak gini.
Tante juga senang, Candy.
Tante juga sudah menganggap kamu seperti anak kandung Tante sendiri.
Candy, andai saja kamu tahu.
Kalau tante memang ibu kamu.
Dan kamu adalah anak kandung.
Anak yang dulu aku tinggalkan.
Candy, mungkin sekarang waktu yang tepat untuk bilang ke kamu.
Kalau kamu memang anak kandungku.
Ter, kayaknya lo baru pulang dari toko peralatan makanan ya?
Ibu-ibu aja lu, Ter.
Lo pasti belum tahu kan?
Candy udah ketemu.
Wah, syukur deh, Ter, syukur.
Terus sekarang dia ada di mana, Ter?
Dia tinggal sama ibu tiri gue di rumah gue.
Dan mereka sih pada mau bikin warung mie ayam ala Jepang.
Bagus deh kalau kayak gitu gue bisa nerusin penemuan gue.
Penemuan apaan, Steve?
Ter.
Kalau udah berhasil gue kasih tau lu ya.
Sekarang kan lagi tahap pembuatan.
Ngapain lagi sih lu? Penemuan-penemuan mulu.
Lu nerusin perempuan yang mana sih?
Gue nerusin penemuan gue waktu itu gagal, Di.
Yaitu penemuan untuk mencari orang hilang.
Kali ini nggak gagal nih, berhasil.
Emang lo mau nyari siapa sih?
Nah, mumpung sekarang si Candy lagi ada.
Gue pengen pasangin nih alat ke tubuhnya dia.
Kalau dia hilang lagi kan gampang gue nyarinya, ya nggak?
Aneh-aneh aja.
Ya enggak lah.
Aduh, ada-ada aja gue nih nyiptain alat untuk mencegah.
Sekarang lo bayangin ya dia.
Suatu bank itu di dalamnya ada alarm.
Alarm itu digunakan untuk mencegah terjadinya perampokan.
Bukannya memancing ada yang perampokan.
Nah, udah jadi di.
Kita coba yuk, yuk.
Udah aja lu.
Adi, kita cobain sini aja nih.
Eh, Steve, emang alat lo ini bisa ngedeteksi brojol sih?
Ya nggak tahu di, makanya sekarang kita coba dulu.
Ya, semoga aja sih jaraknya jauh ya nggak?
Gimana cara kerja ini alat?
Gini di.
Kalau nih alat bunyi bip bip, nah terus bunyi bip bipnya itu makin kencang, berarti chipnya dari sekitar sini.
Kalau lampunya merah?
Lampunya merah ya berarti ya chipnya ada di sekitar sini ya, ada di sekitar sini.
Tuh kan nggak nyala lagi kan?
Itu nggak jalan tuh, cuman gini gitu doang.
Nyet doang lah.
Berat. Mau diangkat ke mana?
Topan kebetulan aja ada kamu.
Ini aku tuh lagi pusing nih, Pan.
Kamu tau gak sih, papan-papan yang dibeli sama Tante Indri itu mulai tambah.
kalau misalnya terus terusan nambah bisa bisa nambah
Di depan nggak muat lagi untuk ditaruh papan ini.
Terus kenapa nggak dibangun langsung aja warungnya?
Ya ampun, Pan, bahan-bahannya tuh mahal.
Nah, kalau misalnya Tante Indri punya uang sedikit, langsung beli papan.
Terus nanti punya uang sedikit lagi langsung beli sekat buat ruangan.
Baru nanti kalau misalnya udah kekumpul banyak, kita buat aja sekalian warungnya gitu.
Ya kalau kayak gitu ribet, Ken.
Emangnya ada cara lain apa?
Tante Indri ke mana?
Oh, lagi di rumah temennya.
Sekarang dia lagi bantu temennya buat desain interior kamar.
Kamu tahu gak sih, Tante Indri tuh jago banget loh desain interior kamar anak.
Tante Indri tuh dapat uang dari situ. Kalau misalnya udah kekumpul, baru deh kita bangun warungnya. Kalau gitu.
kalau misalnya udah kekumpul baru deh kita bangun warungnya

Oh iya.

Orderannya, Bu, ya.
Sudah, Tuan. Saya sudah menghubungi beberapa kenalannya Eyang Willy.
Dan kebetulan mereka membutuhkan desainer untuk mendesain kamar anak anak mereka, Tuan.
Terima kasih, Pak Hakim, terima kasih banyak.
Ada lagi yang perlu saya bantu, Tuan?
Untuk saat ini cukup. Tapi ntar lagi pasti aku minta bantuan lagi.
Silahkan menghubungi hakim, Tuan. Kapan saja Tuan mau.
Terima kasih, Pak Hakim.
Kalau gitu saya permisi dulu, Tuan.
terima kasih pak
Makasih ya, Pak.
Tante dapat orderan langsung.
Orderan apaan sih, Tante?
Tadi ada ibu-ibu yang minta tante untuk bikin interior kamar anak mereka.
Mereka ibu-ibu kaya kan, pasti dapat lumayan uang banyak.
Ya iyalah, Mal. Ih, gue tuh kalau nggak minum kopi dulu nggak bisa mikir, Mal.
Oh iya, Mal. Bulan ini lo ada kerjaan nggak?
Enggak, Ter, ini ada tawaran kerja.
Tapi bulan depan tuh, Ter. Tapinya di Bogor lagi tuh, Ter.
Gimana nih, Ter?
Kebetulan nih ibu tiri gue mau bikin restoran Jepang. Lu mau bantuin gue nggak, Mal?
Bisa, bisa, bisa. Nah.
Gitu dong, Mal. Jadi lo bantuin gue ya, Mal ya?
Terry, ayo dong buruan bantuin aku. Warungnya udah mau mulai dibangun nih.
Bantuin kita dong, kita kurang tenaga nih.
Tenang aja, Pan.
Gue udah buat tiga tenaga profesional. Ableh,
Tambah gue satu jadi empat.
Yaudah kita kerja yuk.
Aduh, Terry iseng banget sih.
ya ya temen ya
yang dek biar lo bisa pray message kalo kamu disitu